Mungkin nggak akan improve banyak gitu.
Membahas terkait dengan yang bentar lagi mau mulai nih kompetisinya.
Belum deh kayaknya. Belum mulai sih. Belum mulai.
Apresiasi banget buat Coach Sahang yang udah bisa ngeramu tim ini.
Gue rasa dari dua pemain ini.
Sisanya mungkin ya tim-tim kayak.